Penyelamatan keuangan BPJS Kesehatan dari jurang defisit oleh Kementerian Keuangan masih belum terrealisasikan.
BPJS Kesehatan diproyeksikan akan mengalami defisit keuangan hingga 32 triliun rupiah di akhir 2019.
Dilansir cnnindonesia.com, Kementerian Keuangan menjelaskan rencana pemerintah untuk menambal defisit belum bisa dilakukan meskipun dananya sudah disiapkan.
Rencananya pemerintah menambal defisit keuangan melalui kenaikan iuran untuk penerima bantuan iuran pusat dan daerah yang jumlahnya 133,8 juta jiwa.
Sementara itu, modal dari pemerintah akan bertambah sekitar 5 triliun dari konsistensi BPJS Kesehatan.
Pemerintah akan menjalankan bauran kebijakan atas rekomendasi BPKP, potongan cukai rokok, dan sumber dana lainnya.
Penambalan defisit keuangan ini juga perlu dukungan dari pihak manajemen BPJS Kesehatan sekaligus konsisten memperbaiki sistem jaminan kesehatan nasional ke depannya.
Sementara itu, Direktur Utama BPJS Kesehatan Fahmi Idris menilai kenaikan iuran BPJS pada 1 Januari 2020 tidak terlalu berat karena besaran iuran setara dengan pengeluaran Rp5.000 per hari.
Selain itu, BPJS Kesehatan memberi kesempatan kepada masyarakat yang saat ini berada di kelas 1 untuk turun kelas jika menganggap iuran terlalu memberatkan.
Sebelumnya, Kementerian Keuangan mengusulkan kenaikan iuran BPJS Kesehatan kelas 1 menjadi Rp160.000 per bulan, kelas 2 Rp120.000 per bulan.
Dan kelas 3 Rp42.000 per bulan.
Kenaikan ini dinilai memberatkan karena besaran iuran mencapai dua kali lipat.
Jika tidak dinaikkan, BPJS Kesehatan akan terus mengalami defisit.